Menjelang bulan suci Ramadan, petugas gabungan merazia beberapa hotel dan warung remang-remang.
Belasan wanita yang diduga berprofesi sebagai PSK serta pasangan bukan suami istri terjaring dalam razia ini.
Petugas gabungan Polres Cianjur, TNI, dan Satpol PP menyisir beberapa hotel dan warung remang-remang di Cianjur, Jawa Barat.
Petugas mendapatkan informasi dari masyarakat bahwa sejumlah lokasi ini diduga sering dijadikan tempat mesum.
Pada salah satu hotel, petugas menemukan beberapa pasangan bukan suami istri yang tengah berduaan di dalam kamar.
Belasan wanita yang diduga berprofesi sebagai PSK juga turut diamankan.
Selain itu, petugas juga menemukan sejumlah pemuda yang tengah mengonsumsi minuman keras.
Semua orang yang terjaring razia kemudian dibawa ke Polres Cianjur.
Supaya masyarakat Cianjur tenteram damai, tidak ada gangguan-gangguan dari masyarakat yang katakanlah sering bikin iseng dan sebagainya.
Sehingga Kepolisian Negara Republik Indonesia, khususnya Jawa Barat, menggelar operasi pekat atau penyakit masyarakat Lodaya 2017.
Razia Operasi Pekat Lodaya ini rencananya akan terus digelar hingga memasuki bulan Ramadan nanti.
Gani Aris, Cianjur.
Kecelakaan maut kembali terjadi di ruas jalan tol Cipularang Minggu pagi.
Sebuah minibus jenis pick up menabrak truk jenis dump truck.
Akibatnya supir minibus tewas dalam perjalanan ke rumah sakit.
Mobil pick-up mengalami kerusakan cukup parah di bagian depan kendaraan.
Setelah berbenturan kencang dengan dump truk di ruas jalan tol Cipularang kilometer 97.
Tepatnya di wilayah Sukatani, Purwakarta, Jawa Barat.
Bahkan, kerasnya benturan membuat mobil pickup menempel di bagian belakang truk.
Dan sempat terseret sejauh kurang lebih 50 km.
Kecelakaan terjadi ketika kedua kendaraan tengah melaju dari arah
Jakarta menuju Bandung.
Diduga, sopir minibus dalam kondisi lelah dan mengantuk.
Sehingga tidak dapat mengontrol laju kendaraan.
Sopir mobil pickup tewas di dalam perjalanan menuju rumah sakit.
Dengan luka parah di bagian kepala.
Akibat dari kejadian tersebut, satu orang pengemudi atas nama Dani Ramdhani.
Meninggal dunia dalam perjalanan menuju ke Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta.
Dugaan sementara kondisi pengemudi lelah, kemudian ngantuk.
Tapi untuk proses selanjutnya.
Nanti menunggu proses penyidikan dan penyelidikan dari Laka Lantas Polres Purwakarta. Dian Firmansyah, Purwakarta.